Gubernur DKI Jakarta meresmikan alas padu dan rumah padu yang diperuntukkan bagi warga berpenghasilan menengah di ibu kota.
Program ini berkolaborasi dengan MRT Jakarta untuk menyediakan hunian terjangkau di kawasan berorientasi transit dekat lokasi stasiun MRT.
Lokasi hunian ini berada di dekat 8 stasiun MRT Jakarta.
Salah satunya di Rukita Kudus Menteng, Jakarta Pusat dekat stasiun MRT Dukuh Atas.
Hunian terjangkau di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini menyediakan 54 kamar tidur yang sekarang sudah terisi penuh.
Persen dari penghuni hunian ini adalah pegawai yang bekerja di tengah ibu kota dan menggunakan MRT untuk beraktivitas.
Harga yang ditawarkan mulai dari 3 hingga 5 juta rupiah per bulannya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan bahwa kelompok muda yang terbilang kaum milenial sudah tidak seharusnya tinggal di hunian yang jauh dari tempat kerja.
Ia juga menambahkan hunian terjangkau ini bisa menghemat pengeluaran.
Memberikan opsi bagi pegawai ibu kota dan membantu mengembangkan perekonomian.
Rumahnya jauh, pakai kendaraan pribadi.
Nah, sekarang negara masuk dengan tawaran baru.
Tinggallah di sekitar tempat Anda bekerja, tinggallah di sekitar tempat transportasi umum.
Bagi generasi baru, kami menawarkan pola kerja dan lifestyle yang baru.
Nah, ini yang kemudian kita sebut sebagai pembangunan di kawasan TOD.